Libur dan cuti bersama Hari Raya Maulid Nabi Muhammad SAW pada tanggal 28 hingga 30 Oktober.
Membuat sebagian masyarakat ingin menghabiskan waktu dengan berlibur.
Mengimbau masyarakat tidak keluar rumah dan tetap menghindari keramaian.
Yang lebih penting dan selalu Satgas ingatkan adalah meskipun dalam suasana libur bersama nanti,
Masyarakat tetap dianjurkan untuk tidak keluar rumah dan berkerumun di tempat-tempat ramai.
Apabila tidak ada keperluan mendesak.
Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian pun telah mengeluarkan surat edaran kepada kepala daerah.
Untuk mengimbau masyarakat di daerah agar tidak melakukan perjalanan dan tetap berkumpul bersama keluarga.
Ahli pandemi dari Griffith University Diki Budiman menyatakan,
Indonesia telah memiliki dua pengalaman libur panjang.
Yang berkontribusi dalam penambahan kasus COVID-19.
Kita sudah punya dua pengalaman liburan panjang, Lebaran.
Kemudian juga hari ulang tahun kemerdekaan tuh dengan tahun baru Islam pada saat.
Nah, dua-duanya, yang pertama setelah tidak berapa lama.
Sekitar satu minggu lebih dari atau 2 minggu lebih dari pasca libur panjang itu.
Pertama kali terjadi angka di atas seribuan.
Nah, kemudian yang kedua, liburan yang HUT itu angka 3 ribuan.
Artinya saat ini potensinya juga ada.
Jika masyarakat masih tetap ingin liburan, Diki menyarankan beberapa hal.
Pertama, jangan liburan keluar daerah dan upayakan liburan di ruangan terbuka.
Kedua, pastikan tempat yang dituju menerapkan protokol kesehatan secara ketat.
Terutama dalam pembatasan pengunjung.
Ketiga, upayakan registrasi dan transaksi saat liburan dilakukan secara daring atau online.
Keempat, gunakan kendaraan pribadi atau sewa kendaraan yang digunakan hanya bersama keluarga.
Kelima, tetap disiplin memakai masker, menjaga jarak, dan menjauhi kerumunan.
Serta selalu mencuci tangan dengan sabun.
pemerintah juga tetap memiliki kemampuan untuk melakukan perubahan menjaga jarak dan menjauhi kerumunan serta selalu mencuci tangan dengan sabun
Tetap harus melakukan upaya tes dan lacak dengan ketat.
Agar tidak muncul klaster baru pasca libur panjang.
Angga Putra, Baramaestro, Jakarta.